Dipersilakan dari Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Untuk menyampaikan keterangannya terlebih dahulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu.
Keterangan Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Pada sidang Mahkamah Konstitusi Jakarta 5 April 2025.
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Pada hari ini saya sebagai Menteri Koordinator Bidang Pembangunan.
Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Akan menyampaikan butir-butir penting.
Berkenaan dengan program program pemerintah.
Khususnya yang berkaitan dengan penanganan kemiskinan dan perlindungan sosial.
Hal ini sesuai dengan tugas pokok dan fungsi.
Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Yang selanjutnya disebut Kemenko PMK.
Dan yang mempunyai tugas penyelenggaraan koordinasi.
Pengendalian untuk urusan kementerian.
Di bidang pembangunan manusia dan kebudayaan.
Berdasarkan Perpres nomor 35 tahun 2022.
Tentang Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Tugas Kemenko PMK tersebut dilaksanakan.
Untuk memberikan dukungan pelaksanaan inisiatif.
Berdasarkan agenda pembangunan nasional dan penugasan presiden.
Sementara itu, fungsi dan dari Kemenko PMK di antaranya ialah:
Melakukan koordinasi dan sinkronisasi perumusan.
Penetapan dan pelaksanaan kebijaksanaan kementerian dan lembaga.
Melakukan pengendalian pelaksanaan kebijakan kementerian atau lembaga.
Pengelolaan dan penanganan isu yang terkait dengan bidang pembangunan manusia dan kebudayaan.
Pengawalan terhadap program prioritas nasional dan kebijakan.
Yang diputuskan oleh Presiden dalam sidang kabinet.
Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Berdasarkan hasil survei sosial ekonomi atau Susenas.
Yang dilakukan oleh Badan Pusat Statistik atau BPS.
Angka kemiskinan nasional mencapai 9,36%.
Sementara target RPJMN tahun 2020.
Ditetapkan sebesar 6,5 sampai dengan 7,5%.
Agar target dapat terpenuhi.
Diperlukan pendekatan kebijakan khusus.
Melalui berbagai program di kementerian dan lembaga.
Sementara itu, untuk kemiskinan ekstrim,
Kita harus terus mengupayakan agar target 0%.
Berdasarkan Inpres nomor 4 tahun 2020.
Dan mudah-mudahan target tersebut dapat tercapai.
Mengingat program penghapusan kemiskinan ekstrim.
Sudah mencapai angka 1,12% pada Maret 2022.
Perlu kami sampaikan yang mulia, pada Maret 2022, kemiskinan ekstrim masih berada pada angka 2,04%.
Berarti capaian dalam satu tahun terakhir sebesar 0,92%.
Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi yang kami muliakan.
Perhitungan angka kemiskinan di Indonesia adalah menggunakan pendekatan pengeluaran.
Dengan pendekatan tersebut menghasilkan garis kemiskinan secara nasional sekitar 554.458 per kapita per bulan.
Dengan komposisi garis kemiskinan makanan sebesar 408.522 atau 74,21%.
Dan garis kemiskinan bukan makanan sebesar
Atau 25,79%.
Maka dengan demikian dapat kami simpulkan bahwa faktor pembentukan kemiskinan.
Kami ulangi, faktor pembentuk kemiskinan di Indonesia, 3/4-nya adalah komoditas pangan.
Selain itu, BPS menyebutkan bahwa rata rata rumah tangga miskin di Indonesia.
Memiliki 4,71 orang anggota rumah tangga.
Dengan demikian, besarnya garis kemiskinan per rumah tangga secara rata-rata adalah sebesar 2.592.657 per rumah tangga miskin per bulan.
Oleh karena itu, untuk menjaga daya beli kelompok masyarakat miskin, terutama komoditas pangan menjadi sangat penting.
Begitu juga dengan memberikan bantuan bahan pangan langsung.
Melalui program program bantuan sosial dan bantuan pangan cadangan pangan pemerintah atau CPP.
Yang mulia Ketua dan Majelis Hakim Konstitusi.
Sesuai dengan Inpres nomor 4 tahun 2022 tentang percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Pada diktum ketiga angka 1 huruf B menugaskan Menko PMK untuk menetapkan kebijakan sumber dan jenis data.
Dalam implementasi program percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Dan angka 1 huruf C, mengkoordinasikan penyiapan data penerima dengan nama dan alamat atau by name.
By address sasaran penghapusan kemiskinan ekstrim bersama Kementerian Sosial, Kementerian Dalam Negeri.
Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional.
Pembangunan Nasional atau Badan Perencanaan Pembangunan Nasional dan Badan Pusat Statistik.
Adapun upaya menurunkan kemiskinan menjadi 7,5% dan penghapusan kemiskinan ekstrim menjadi 0% pada tahun 2025.
Dilakukan melalui tiga strategi, yaitu mengurangi beban pengeluaran keluarga miskin.
Meningkatkan pendapatan keluarga miskin dan mengurangi jumlah kantong kantong kemiskinan.
Ketiga strategi tersebut harus dilakukan secara bersama-sama, serempak, saling melengkapi dan berkelanjutan.
Dan berkesinambungan baik oleh pihak pemerintah pusat, pemerintah daerah maupun non pemerintah.
Yaitu akademisi, swasta, masyarakat, dan lain-lainnya.
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Salah satu upaya yang dilakukan oleh pemerintah untuk memastikan target tersebut.
Terpenuhi adalah melalui program perlindungan sosial.
Program ini merupakan pengejawantahan amanat konstitusi dan peraturan perundang undangan.
Yang memberikan mandat kepada negara untuk melindungi fakir miskin dan kelompok rentan.
Hal ini sesuai dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Pasal 34 ayat 1 yang berbunyi.
Fakir miskin, dan anak anak yang terlantar dipelihara oleh negara.
Mengembangkan sistem jaminan sosial bagi seluruh rakyat.
Dan memberdayakan masyarakat yang lemah dan tidak mampu sesuai dengan martabat kemanusiaan.
Yang antara lain dimaksudkan untuk mengurangi beban pengeluaran.
Dan penghapusan kantong kantong kemiskinan.
Telah mendapatkan persetujuan DPR RI.
Dengan alokasi anggaran perlindungan sosial tahun 2024 sebesar Rp496,8 triliun.
Yang tersebar di berbagai program dan pelaksanaannya oleh kementerian lembaga.
Sesuai dengan fungsi dan tugas masing masing.
Adapun komposisi anggaran perlindungan sosial.
Terdiri dari berbagai macam subsidi.
Bantuan sosial, dan jaminan sosial.
Antara lain subsidi energi.
Yaitu BBM listrik dan LPG.
Yang dua, bantuan sosial.
Berupa program Keluarga Harapan atau PKH.
Program sembako atau BPNT.
Asistensi rehabilitasi sosial atau atensi.
Dan Kartu Indonesia Pintar Kuliah.
Yaitu berupa bantuan iuran bagi peserta BPJS Kesehatan.
Yang jumlahnya sekitar 98 juta jiwa.
Dalam kaitannya dengan masalah kemiskinan dan kemiskinan ekstrim.
Adalah dimaksudkan untuk mencegah.
Terjadinya kenaikan angka kemiskinan.
Sekaligus untuk mencapai target penurunan angka kemiskinan.
Serta penghapusan kemiskinan ekstrim 0% pada tahun 2000.
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Terkait dengan program bantuan pangan beras cadangan pangan pemerintah.
Yang diberikan kepada masyarakat pada bulan Januari.
Adalah merupakan program perpanjangan dari tahun 2000.
Adapun tujuannya adalah untuk memitigasi resiko bencana El Nino.
Dan untuk mempertahankan daya beli masyarakat.
Dikelola dan merupakan kewenangan Badan Pangan Nasional atau Bapanas.
Bantuan pangan beras CPPP, CPP.
Adalah bukan merupakan bagian dari bantuan sosial reguler.
Namun merupakan bantuan bahan pangan yang diberikan oleh pemerintah.
Bantuan pemerintah dalam bentuk bantuan pangan beras atau CPP pada tahun 2000.
Dilaksanakan berdasarkan Perpres.
Tentang penyelenggaraan data P3KE.
Adalah merupakan hasil triangulasi data existing.
Dari data DTKS Kemensos.
Pemutakhiran data kependudukan tahun 2020.
Data kependudukan dan catatan sipil.
Serta data penerima program bansos.
Dan Anggaran Negara atau Omspan.
P3KE adalah basis data yang berisi informasi.
Yang memiliki peringkat kesejahteraan.
Lebih dari 80% keluarga atau penduduk di Indonesia.
Data P3KE juga telah digunakan oleh 25 kementerian dan lembaga.
Untuk berbagai program percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Sesuai dengan Inpres nomor 4 tahun 2022.
Sebagaimana yang telah kami sebutkan di atas.
Bantuan sosial dan bantuan pemerintah lainnya.
Antara lain bantuan pangan beras CPP.
Adalah merupakan program pemerintah yang tidak dikhususkan.
Pada satu kementerian tertentu.
Dan memerlukan koordinasi lintas sektoral.
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Dalam penyaluran bantuan sosial.
Maupun penyaluran bantuan pangan beras CPP.
Adalah sesuai dengan tugas Kemenko PMK.
Yang diatur dalam Perpres nomor 35 tahun 2022.
Yaitu melakukan koordinasi sinkronisasi.
Dan pengendalian penyelenggaraan pemerintahan.
Di bidang pembangunan manusia dan kebudayaan.
Di mana bantuan sosial adalah merupakan bagian yang tak terpisahkan.
Dari tugas pokok dan fungsi Kemenko PMK.
Sesuai dengan Permenko PMK nomor 4, mohon maaf, tahun 2022.
Tentang Organisasi dan Tata Kerja Kemenko PMK.
Pelaksanaan tugas tersebut dimaksudkan untuk memberikan dukungan.
Pelaksanaan inisiatif dan pengendalian kebijakan.
Berdasarkan agenda pembangunan nasional dan penugasan presiden.
Kami melakukan berbagai kunjungan kerja.
Guna memastikan bahwa pelaksanaan penyaluran bantuan sosial reguler.
Maupun bantuan pangan beras CPP berlangsung sebagaimana yang diharapkan.
Adapun pemilihan wilayah kunjungan kerja.
Ditentukan melalui beberapa pertimbangan, di antaranya.
Keadaan tingkat kemiskinan, tingkat kemiskinan ekstrim.
Tingkat prevalensi dan angka stunting.
Faktor geografi dan demografi masyarakat.
Kondisi pelaksanaan bantuan sosial maupun bantuan pemerintah lainnya di lokasi tersebut.
Bagaimana inisiatif pemerintah daerah dalam melaksanakan strategi penanganan kemiskinan?
Serta masalah pembangunan manusia dan kebudayaan pada umumnya.
Khusus dalam kaitannya dengan pemantauan bantuan pangan beras CPP.
Dilakukan untuk memastikan ketersediaan bahan pangan tersebut di gudang Bulog.
Dan memastikan bantuan yang diterima oleh penerima manfaat secara langsung.
Di samping itu untuk memastikan bahwa distribusinya berjalan dengan baik.
Serta memperhatikan prinsip-prinsip tepat waktu.
Di samping untuk mendapatkan umpan balik atau feedback.
Tentang bagaimana pemanfaat bantuan tersebut oleh keluarga penerima.

Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Kami memahami apabila tugas dan fungsi kami untuk mengkoordinasikan.
Mensinkronkan dan mengendalikan pelaksanaan program di lapangan.
Kemudian dikait kaitkan dengan pesta demokrasi beberapa waktu yang lalu.
Namun perlu kami tegaskan bahwa pelaksanaan program program tersebut di atas.
Sudah direncanakan sejak awal.
Untuk mencegah terjadinya kenaikan angka kemiskinan.
Dan sekaligus untuk menurunkannya.
Sebagaimana yang telah kami paparkan di atas.
Adapun penyerahan bantuan pangan beras CPP di Kabupaten Lamongan.
Dirangkaikan dengan kunjungan ke wilayah perkampungan nelayan.
Yang sekaligus untuk melakukan KSP.
Dalam penanganan kantong kemiskinan nelayan di wilayah tersebut.
Yaitu penanganan masalah sanitasi.
Dan pengerukan muara Sungai Lamong.
Ini berkoordinasi Kementerian PUPR.
Ketersediaan bahan bakar untuk nelayan.
Serta pengerukan dermaga tambat labuh.
Yang semua itu terkait erat dengan tugas koordinasi.
Sinkronisasi dan pengendalian oleh Kemenko PMK.
Adalah termasuk salah satu kabupaten yang relatif baik.
Dalam upaya pengentasan kemiskinan ekstrim.
Oleh karena itu, perlu untuk dilakukan kunjungan kerja.
Guna memastikan program program pemerintah pusat.
Dan program pemerintah daerah saling bersinergi.
Sehingga dapat menjadi contoh bagi daerah lainnya.
Kami memanfaatkan sekaligus untuk menyerahkan.
Bantuan pangan beras secara simbolik.
Setelah melakukan dialog dengan pemerintah daerah.
Untuk mendapatkan umpan balik atau feedback.
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Semua yang kami lakukan adalah dalam rangka koordinasi.
Sinkronisasi dan Pengendalian atau KSP.
Terhadap apa yang telah diputuskan dalam rapat rapat.
Yang perlu kami koordinasikan, sinkronisasikan.
Dan kendalikan lebih lanjut di lapangan.
Demikian yang dapat kami sampaikan.
Semoga Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Atas perhatian dan perkenan ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Yang kami muliakan, kami ucapkan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Dilanjut Pak Menko Bidang Perekonomian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang Mulia Ketua Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang mulia anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang mulia anggota Hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Ibu Eni Nurbaningsih.
Yang mulia anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Bapak Daniel Yusmik Pancastaki.
Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang mulia anggota hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang mulia anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Bapak Asrul Sani, yang mulia para terhormat para pemohon, kuasa hukum, Bapak Ibu yang kami hormati.
Izinkan kami membawa slide Pak Ketua untuk dapat ditayangkan.
Berkenan dengan undangan Mahkamah Konstitusi kepada kami untuk menyampaikan keterangan pada.
Sidang perselisihan hasil pemilu Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Perkenankan kami menyampaikan penjelasan dengan pelaksanaan program perlindungan sosial.
Yang di dalamnya terdapat pelaksanaan bantuan sosial oleh pemerintahan Kabinet Indonesia Maju.
Di bawah pimpinan Bapak Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Bapak Ma'ruf Amin tahun.
Kalau slide-nya mohon ditayangkan.
Perlindungan sosial itu adalah program pemerintah untuk melindungi masyarakat.
Ketua Majelis yang kami hormati.
Besaran perlinsos setiap tahun mengalami fluktuasi sejalan dengan perkembangan perekonomian.
Dan sejak tahun 2020 besaran perlindungan sosial berada di atas angka 440 triliun.
Anggaran Perlinsos tahun 2023 dengan pagu sebesar 476 triliun itu telah terrealisasi sebesar 443,4 triliun.
Sedangkan anggaran tahun 2024 ditetapkan dengan pagu sebesar Rp496,8 triliun.
Sebagaimana yang ditetapkan dalam Undang Undang Nomor 19 Tahun 2023 tentang APBN tahun 2022.
Kenaikan anggaran perlinsos pada tahun 2024 utamanya disumbang oleh kenaikan anggaran subsidi energi.
Sosial Nomor 1 Tahun 2018 tentang Program Keluarga Harapan. Kartu sembako merupakan bantuan sosial pangan yang disalurkan secara non tunai setiap bulan.
Kepada keluarga penerima manfaat.
PP 39 tahun 2012 tentang penyelenggaraan kesejahteraan sosial.
Perpres 63 tahun 2017 tentang penyaluran bansos secara non tunai.
Dan Permensos nomor 4 tahun 2023 tentang pelaksanaan program sembako.
Program Indonesia Pintar merupakan bantuan berupa uang tunai.
Perluasan akses kesempatan belajar dari pemerintah yang diberikan kepada peserta didik.
Yang berasal dari keluarga miskin dan rentan miskin untuk membiayai pendidikan.
Landasan hukum Inpres 7 tahun 2014 tentang pelaksanaan program simpanan keluarga sejahtera.
Program Indonesia Pintar, Program Indonesia Sehat untuk membangun keluarga produktif.
Ini adalah bantuan pendidikan dan pemerintah bagi lulusan SMA atau sederajat.
Memiliki potensi akademik baik dan memiliki keterbatasan ekonomi.
Landasan hukum pasal 76 Undang-Undang 12 tahun 2012 tentang Pendidikan Tinggi.
PBI Jaminan Kesehatan Nasional, ini adalah bantuan iuran kesehatan.
Diberikan kepada fakir miskin dan orang tidak mampu yang dibayarkan pemerintah kepada BPJS.
Landasan hukum Undang-Undang 40 tahun 2004 tentang Sistem Jaminan Nasional dan Perpres 61 tahun 2000.
Tentang perubahan kedua atas Perpres 82 tentang jaminan kesehatan.
Rincian program perlindungan sosial lainnya sebagai berikut.
BLT Dana Desa, ini adalah bantuan kepada masyarakat desa yang bertujuan untuk menahan kenaikan tingkat kemiskinan.
Dan menjaga tingkat konsumsi dan daya beli kelompok termiskin.
Pemberian BLT dilakukan sekaligus untuk 4 bulan untuk efisiensi penyaluran.
Landasan hukum Undang Undang 6 tahun 2014 tentang desa sebagaimana diubah dalam Undang Undang Cipta Kerja.
Peraturan Pemerintah Nomor 37 Tahun 2023 tentang pengelolaan transfer ke daerah.
Peraturan Menteri Keuangan 146 Tahun 2023 tentang pengalokasian dana desa di setiap desa.
Penyaluran dan penggunaan dana desa untuk tahun anggaran 2022.
Pembiayaan ultramikro ini merupakan program tahap lanjutan dari bantuan sosial untuk menjadi kemandirian usaha.
Menyasar usaha mikro yang berada di lapisan terbawah.
Yang belum difasilitasi dengan perbankan melalui program kredit usaha rakyat.
Landasan hukum Permenterian Keuangan tahun nomor 193 PMK 05 2020 tentang pembiayaan ultra.
Landasan hukum PP 37 tahun 2021 tentang penyelenggaraan program jaminan kehilangan pekerjaan.
Bapak Ketua Majelis dan anggota yang kami hormati.
Program perlindungan sosial pada kondisi tertentu adalah sebagai berikut.
Beberapa perlinsos antara lain bansos sembako PPKM.
Bantuan subsidi upah sesuai dengan Permenaker nomor 14 tahun 2022.
Tentang pemberian bantuan pemerintah berupa subsidi gaji upah pekerja buruh dalam masa COVID-19.
Bantuan usaha pelaku mikro sesuai Permenkop UKM nomor 6 tahun 2020.
Kemudian juga terjadi saat kenaikan harga komoditas.
Global pada saat harga minyak naik di tahun 2000.
Pemerintah mengambil keputusan untuk mengalihkan sebagian subsidi BBM menjadi BLT BBM.
Dengan landasan hukum Peraturan Presiden Nomor 98 Tahun 2020.
Dan perubahan APBN tahun 2022 dan kebijakan ini sebagai kompensasi.
Harga Pertalite yang naik dari Rp7.650 menjadi Rp10.000.
Pada tahun 2022 dan dibayarkan secara sekaligus untuk 4 bulan.
Pada saat terjadi resiko global 2023 dan dua ribu.
Pemerintah mengeluarkan kebijakan BLT El Nino dan bantuan pangan.
Untuk mendapati dampak dari pergantian musim.
Dapat mengganggu produksi beras serta mengurangi daya beli masyarakat.
Dan tahun 2024 terdapat BLT mitigasi kenaikan harga pangan.
Yang ditargetkan terrealisasi di semester 1 dua ribu dua puluh.
ini berdasarkan undang undang no sembilan tahun dua ribu dua puluh tiga tentang apbn di pasal dua puluh
Tahun 2023 tentang APBN di pasal.
20.
Nah, untuk mengoptimalkan manfaat.
Penerima bantuan sosial dan efisiensi biaya penyaluran.
Bantuan sosial biasanya dibagikan beberapa periode sekaligus.
Atau dirapel dalam satu kali penyaluran.
Sebagai contoh, bantuan sosial reguler seperti PKH disalurkan per 3 bulan.
Satu tahun 4 kali penyaluran.
Kartu sembako penyaluran per 2 bulan, 1 tahun 6 kali penyaluran.
BLT BBM sekaligus untuk 4 bulan.
Yang mulia Majelis Ketua Majelis Hakim dan anggota Majelis Hakim.
BMKG dan beberapa pusat iklim dunia.
Memprediksi El Nino terus bertahan.
Hingga periode Desember 2022.
Bahkan Januari Februari dua ribu dua puluh.
Nah, ini berdampak kepada penurunan produksi beras.
Kita lihat produksi beras.
Sampai dengan mulai bulan Juli hingga Februari.
Produksi beras kita turun sebesar 5,88 juta ton.
Pada saat yang bersamaan.
Terjadi kenaikan harga beras dunia.
Di mana harga beras Thailand itu mencapai 624 dolar per ton atau naik 28%.
Itu naiknya 41,95%.
Kenaikan itu juga diikuti dengan larangan ekspor beras 6 negara.
UAE, Myanmar, dan Uganda melarang ekspor beras.
Dan juga tiga negara dilanjutkan di tahun 2022.
India, Bangladesh, dan Rusia.
El Nino berdampak juga terhadap.
Peningkatan harga pangan, terutama beras.
Kita lihat dari data bahwa volatile food terus meningkat di bulan Juli.
Hingga puncaknya Maret yang tercatat sebesar 10,33%.
Mengkontribusi kepada inflasi di bulan Maret saja 0,74%.
Jadi pada periode El Nino tersebut.
Harga beras internasional meningkat.
Nah, itulah salah satu pertimbangan.
Ada bansos terkait dengan El Nino.
Dan juga bantuan pangan.
Dari berbagai latar di atas.
Maka dibutuhkan bantuan sosial.
Untuk menjaga daya beli masyarakat.
Dan ini adalah amanat konstitusi pasal 34 Undang Undang Dasar 1945.
Dan memitigasi peningkatan kemiskinan.
Dan potensi perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Kita ketahui penduduk miskin sangat rentan terhadap kenaikan harga.
Khususnya terhadap kelompok makanan.
Dari desil 1 sampai 4 atau 40% penduduk.
Persennya adalah untuk membeli bahan makanan pokok ataupun beras.
Komponen makanan terhadap garis kemiskinan adalah 74,21%.
Hubungan konsumsi masyarakat terhadap pertumbuhan ekonomi sangat erat.
Konsumsi rumah tangga kontribusinya terhadap PDB sebesar 53,83%.
Sehingga apabila ada konsumsi rumah tangga melambat.
Maka pertumbuhan ekonomi pun akan terganggu.
Untuk melindungi masyarakat miskin dan rentan.
Pemerintah telah menerapkan strategi untuk menjaga ketersediaan pasokan pangan.
Dan daya beli masyarakat dengan program bantuan pangan dan bantuan langsung tunai.
Untuk pelaksanaan bantuan pangan dilakukan oleh Badan Pangan Nasional.
Sesuai dengan Undang Undang Nomor 18 Tahun 2012 tentang Pangan.
Dan Peraturan Presiden Nomor 66 Tahun 2021 tentang Badan Pangan Nasional.
Pada tahun 2023, pemerintah meluncurkan bantuan pangan berupa 10 kilo beras.
Menyasar kepada 21,3 juta KPM penerima PKH atau sembako berdasarkan DTKS.
Dengan realisasi anggaran sebesar Rp 18,1 triliun.
Dan penyelenggaraan program ini adalah Bapanas.
dan ini realisasi rp tujuh lima triliun yang diselenggarakan oleh bapanas
Dan ini realisasi 7,5 triliun yang diselenggarakan oleh Kementerian.
Kementerian Sosial. Untuk di tahun 2020.
Pemerintah melaksanakan program bantuan pangan berupa beras 10 kg.
Menyasar 22 juta KTM dengan data P3KE seperti tadi disampaikan oleh Pak Menko PMK.
Dengan alokasi anggaran 17,4 triliun.
Selain itu juga BLT mitigasi risiko pangan KPM-nya adalah 18,5.
Delapan dan bantuannya sebesar 200.000 per bulan.
Sebagai penutup, yang mulia Pak Ketua Majelis Mahkamah Konstitusi.
Dan anggota Majelis Mahkamah Konstitusi, kami ingin menegaskan beberapa hal.
Yang pertama, program perlindungan sosial adalah upaya pemerintah untuk mendukung masyarakat.
Menghadapi berbagai tekanan, mempertahankan kehidupan dan penghidupan.
Oleh karena itu, program perlindungan sosial terus berjalan.
Untuk menghadapi berbagai kerentanan tekanan ekonomi.
Pemerintah memberikan perlindungan sosial untuk menjaga daya beli masyarakat yang terdampak.
Terutama masyarakat miskin dan rentan.
oleh karena itu pemerintah mencermati bahwa tahun dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Ini dapat mengganggu penghidupan masyarakat yang miskin maupun rentan.
Bahwa penetapan pelaksanaan program perlindungan sosial.
Dilakukan secara transparan, akuntabel, dengan mekanisme APBN.
Yang pembahasannya telah dilakukan bersama DPR RI.
Dan melibatkan berbagai pihak terkait lainnya.
Demikian keterangan ini atas perkenan dan perhatian yang mulia.
Ketua Hakim Majelis Mahkamah Konstitusi dan anggota yang mulia.
Kami mengucapkan terima kasih.
Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Menko Perekonomian. Dilanjut untuk selanjutnya Ibu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang Mulia Ketua Bapak Suhartoyo.
Yang Mulia Saldi Isra.
Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Yang Mulia Ibu Enny Nurbaningsih.
Yang Mulia Bapak Daniel Yusmik Puk.
Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah.
Dan Yang Mulia Bapak Ridwan Mansyur, Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami hormati.
Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Ketua Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Pimpinan, anggota, kuasa hukum KPU dan Bawaslu.
Serta para kuasa hukum dari paslon peserta Pilpres.
Sehubungan dengan permintaan Mahkamah Konstitusi kepada Menteri Keuangan.
Untuk dapat memberikan keterangan dalam persidangan perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU.
Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024.
Perkenankanlah kami menyampaikan keterangan terkait dengan alokasi dan penyaluran anggaran perlindungan sosial.
Sesuai dengan tugas dan fungsi Menteri Keuangan.
Kami sungguh bersyukur dan mengaturkan terima kasih untuk kesempatan memberikan keterangan di forum Mahkamah Konstitusi yang mulia ini.
Anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN adalah instrumen penting dan strategis.
Serta penentu untuk mencapai cita-cita bernegara.
Dan oleh karenanya harus dikelola.
Dan dijalankan dengan penuh tanggung jawab.
Dengan tata kelola yang baik, transparan, dan akuntabel.
Forum di Mahkamah Konstitusi yang mulia ini kami percayai menjadi salah satu cara merawat nalar publik.
Dengan menjelaskan dan mendiskusikan bagaimana.
APBN menjadi sarana gotong royong.
Di mana yang mampu berkontribusi lebih besar.
Dan yang tidak mampu perlu dibantu.
Melalui belanja publik termasuk subsidi, bansos, dan jaminan sosial.
Negara hadir menjalankan mandat merawat kehidupan bersama yang diharapkan menuju kesejahteraan yang berkeadilan.
Melampaui aneka perbedaan yang menjadi hitah bangsa.
APBN kita harapkan menjadi sarana bagi segenap elemen bangsa untuk berpartisipasi dan berkontribusi.
Kiranya melalui proses politik yang selama ini dijaga secara terbuka, transparan, dan akuntabel.
APBN harus terus kita jaga.
Sebagai fondasi dan sekaligus modal politik bangsa Indonesia mencapai tujuan bernegara.
Telah banyak contoh negara-negara yang mengalami krisis ekonomi, sosial, dan bahkan politik akibat pengelolaan APBN yang buruk.
Alhamdulillah, Indonesia mampu menjaga instrumen APBN tetap secara kredibel dan sehat.
Ini prestasi yang harus terus dijaga.
Berdiskursus di forum yang mulia ini patut disyukuri.
Forum yang mendorong diskusi sehat dan refleksi tentang awal mula Indonesia dibentuk, mengundang khususnya para generasi muda.
Agar terpanggil dan turut menghayati kehidupan publik yang baik.
Melalui perbaikan tiada henti.
Dan tidak kenal lelah.
Seperti pepatah kuno mengatakan.
Dengan kekuatan yang bersatu, kita akan semakin kuat.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Telah mengamanatkan negara untuk melindungi segenap bangsa Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Dan untuk memajukan kesejahteraan umum.
Serta ikut melaksanakan ketertiban dunia yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial.
Kehadiran negara untuk mewujudkan kehidupan yang layak dan bermartabat.
Serta untuk memenuhi hak atas kebutuhan dasar warga negara.
Demi tercapainya kesejahteraan sosial.
Salah satunya melalui instrumen anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN.
APBN adalah instrumen untuk mencapai dan mewujudkan cita cita hidup bernegara.
Yaitu masyarakat adil dan makmur.
Presiden adalah pemegang kekuasaan pemerintahan.
Yang mengelola keuangan negara sebagai bagian dari kekuasaan pemerintahan.
Berdasarkan pasal 4 ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Dan pasal 6 ayat 1 Undang Undang Keuangan Negara.
Dalam menjalankan kewenangan tersebut, Presiden mengajukan.
Rancangan Anggaran Pendapatan dan Belanja Negara atau RAPBN.
Kepada Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR untuk dibahas bersama.
Dan untuk mendapat persetujuan DPR menjadi undang-undang APBN.
apbn merupakan wujud pengadilan sosial yang berkaitan dengan
Pengelolaan keuangan negara yang ditetapkan setiap tahun dengan undang-undang.
Dan dilaksanakan secara terbuka dan bertanggung jawab.
Untuk sebesar besarnya kemakmuran rakyat.
APBN terdiri atas anggaran pendapatan, anggaran belanja, dan pembiayaan.
Adapun rincian atas APBN.
Ditetapkan melalui peraturan presiden yang digunakan sebagai pedoman.
Di dalam pelaksanaan APBN.
APBN menjalankan fungsi alokasi, yaitu menciptakan perekonomian yang efisien.
Dengan melakukan koreksi atas kegagalan mekanisme pasar atau.

Seperti infrastruktur keamanan termasuk peradilan.
APBN juga menjalankan fungsi distribusi untuk menciptakan pemerataan pendapatan.
Antar kelompok rumah tangga dan antar daerah.
selain itu apbn juga menjalankan fungsi stabilisasi untuk menjaga perekonomian
Menjalankan fungsi stabilisasi untuk menjaga perekonomian dari guncangan akibat.
Ketidakpastian ekonomi global, pengelolaan inflasi, stabilitas harga.
Dan sebagai shock absorber melindungi daya beli masyarakat.
Terutama yang berpendapatan rendah.
Anggaran belanja dirinci menurut organisasi.
Fungsi, jenis, dan program belanja.
Belanja berdasarkan fungsi terdiri dari 11.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dalam penjelasan pasal 8 ayat 2 huruf A angka 4 Undang-Undang APBN 2024, yaitu Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2000.
Fungsi ekonomi diartikan sebagai belanja pemerintah pusat yang berdaya guna dalam mendorong pertumbuhan ekonomi dan menjaga daya beli masyarakat.
Di bidang perdagangan, termasuk pengembangan usaha koperasi dan usaha mikro kecil menengah atau UMKM.
lebih lanjut penjelasan dalam pasal delapan ayat dua huruf a angka sebelas undang undang apbn dua ribu dua puluh empat
Linsos lainnya untuk melindungi masyarakat dari kemungkinan terjadinya risiko sosial.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Penyusunan dan pembahasan bersama DPR serta penetapan anggaran pendapatan belanja negara sebagai undang-undang.
Melalui siklus yang merupakan rangkaian kegiatan.
Sampai dengan pertanggungjawaban APBN setiap tahun.
Kami akan memberikan ilustrasi penyusunan APBN tahun 2024 ini.
Siklus penyusunan dimulai sejak tahun sebelumnya, yaitu tahun 2000.
Dengan tahapan sebagai berikut.
Tahap perencanaan dan penganggaran RAPBN 2025.
Dijadwalkan pada periode Januari hingga Juli 2025.
Mencakup penyiapan konsep kerangka ekonomi makro.
Pokok-pokok kebijakan fiskal atau KEM PPKF.
Dan rencana kerja pemerintah RKP.
Dan perencanaan kegiatan serta pagu anggaran oleh kementerian dan lembaga.
DPR yang terdiri dari seluruh fraksi partai politik.
Membahas Kem PPKF dan RKP 2024 pada bulan Mei 2024.
Presiden menyampaikan nota keuangan dan RUU APBN 2025.
Kepada DPR pada sidang paripurna tanggal 16 Agustus 2022.
Tahap pembahasan RAPBN untuk dua.
Terjadi pada periode Agustus hingga Oktober 2020.
Di mana RUU APBN 2024 telah dapat diselesaikan dibahas antara pemerintah dan DPR.
Dan mendapat persetujuan pada rapat paripurna DPR pada tanggal 21 September.
Tahap penetapan undang undang APBN yang dijadwalkan paling lambat akhir Oktober.
Terjadi di mana Undang-Undang APBN 2024, yaitu Undang-Undang.

Ditetapkan pada tanggal 16 Oktober 2025.
Selanjutnya, peraturan presiden rincian APBN.
Yang dijadwalkan November Desember.
Telah selesai ditetapkan pada tanggal 28 November.
Tahap pelaksanaan APBN pada tahun berjalan.
Yang diawali dengan disahkan dokumen pelaksanaan anggaran.
Dan dilanjutkan dengan pencatatan serta pelaporan per semester.
Tahap pemeriksaan dan pertanggungjawaban Undang Undang APBN 2025.
Dijadwalkan pada tahun 2025 atau T+1.
Di mana BPK akan melakukan pemeriksaan terhadap.
LKPP yang disusun pemerintah.
Untuk selanjutnya dibahas dan disetujui DPR menjadi undang-undang.
Pertanggungjawaban pelaksanaan APBN.
Kami menjelaskan ini untuk kemudian disandingkan proses lini masa penyusunan.
Apbn tahun anggaran dua ribu dua puluh.
Yang telah selesai pada tanggal 21.
Dan diundangkan tanggal 16 Oktober 2025.
Dengan proses tahapan pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Yang dilakukan oleh KPU.
Waktu penetapan Undang-Undang APBN 2024 telah selesai bahkan sebelum waktu.
Penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden pada tanggal 13 November.
Atau bahkan penetapan undang-undang APBN. Yang mulia.
APBN adalah instrumen penting untuk menjaga masyarakat, negara, dan perekonomian.
Agar mampu menghadapi berbagai dinamika perekonomian global nasional.
Dan juga menjawab tantangan zaman.
Untuk mendukung berbagai agenda pembangunan secara optimal.
APBN harus didesain secara antisipatif, responsif,
Dan mampu adaptif di dalam menghadapi berbagai kondisi dan guncangan.
Pemerintah dan DPR sepakat untuk menggunakan APBN.
Sebagai instrumen kebijakan kontrasiklus atau counter cyclical yang sangat penting.
Misalnya pada saat terjadi guncangan hebat dan dasyat akibat pandemi COVID-19.
APBN telah berperan luar biasa secara efektif melakukan penanganan COVID-19.
Serta dampaknya melalui program pemulihan ekonomi nasional atau PCPEN.
APBN juga bekerja sangat keras untuk menjaga momentum pemulihan ekonomi.
Khususnya dalam penanganan dampak lanjutan atau scarring effect.
Yang timbul akibat dari pandemi 19.
Penyusunan APBN 2024 juga tetap menghadapi berbagai tantangan ketidakpastian perekonomian global.
Seperti inflasi dan suku bunga tinggi di negara negara maju.
Juga persaingan geopolitik, khususnya eskalasi perang Rusia dan Ukraina.
Dan proteksionisme yang meningkat.
Yang menyebabkan terganggunya rantai pasok pangan dan energi.
Selain itu, terdapat tantangan domestik berupa peningkatan investasi yang harus terus dilakukan.
Dampak dari El Nino dan cuaca buruk di berbagai daerah.
Telah mengancam ketahanan pangan dan kesejahteraan masyarakat.
Dengan mempertimbangkan berbagai kondisi di atas.
Pemerintah bersama DPR sepakat bahwa APBN 2024 harus optimis namun tetap waspada.
Terhadap dinamika yang terjadi.
Tema kebijakan fiskal tahun 2024 diarahkan untuk mempercepat transformasi ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Izinkan kami sekarang membahas khusus mengenai perlinsos.
Dengan tema APBN 2022.
Kebijakan APBN 2024 dalam jangka pendek difokuskan untuk melakukan pengendalian inflasi dalam bentuk stabilitas harga.
Penghapusan kemiskinan ekstrim, penurunan prevalensi stunting, dan peningkatan investasi.
Untuk melaksanakan tema dan arah kebijakan fiskal tersebut.
APBN 2024 dirancang sebagai shock absorber.
Untuk melindungi daya beli rakyat dan menjaga stabilitas ekonomi antara lain.
Melalui program perlindungan sosial.
Postur APBN 2024 dengan total belanja mencapai Rp 3.325,1 triliun.
Di dalamnya terdapat belanja untuk perlindungan sosial sebesar Rp496,8 triliun.
Yang berfungsi untuk stabilisasi dan mendukung penghapusan kemiskinan.
Termasuk kemiskinan ekstrim dan stunting.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Alokasi anggaran perlinsos yang sebesar.
Berasal dari badan anggaran atau bagian anggaran KL maupun bagian anggaran bendahara umum negara serta transfer.
Rp75,6 triliun anggaran Kemensos disalurkan melalui program bantuan sosial atau bansos.
Yaitu program Keluarga Harapan PKH, Kartu Sembako, dan program bansos lainnya.
Rp80,5 triliun untuk perlindungan sosial dikelola oleh beberapa kementerian lembaga.
Seperti Kemendikbud dan Kemenak melalui program PIP, KIP, dan beasiswa afirmasi.
Kementerian Kesehatan melalui program Kartu Indonesia Sehat.
Kementerian Tenaga Kerja untuk iuran jaminan kehilangan pekerjaan.
Dan BNPB untuk dana siap pakai bencana.
Sementara 340,7 triliun bagian terbesar adalah perlinsos dalam bentuk subsidi energi.
Yaitu BBM, LPG, dan listrik, subsidi non energi seperti pupuk, PSO, kredit usaha rakyat.
Kenaikan unit cost jenjang pendidikan menengah dan penambahan sasaran.
Sementara belanja bansos selain PKH dan kartu sembako yang disalurkan oleh Kementerian Sosial.
Mengalami kenaikan Rp1,23 triliun dikarenakan adanya kenaikan alokasi untuk bantuan makan lansia.
Bantuan untuk penyandang disabilitas, dan bantuan yatim piatu.
Belanja subsidi yang disalurkan melalui Bendara Umum Negara atau non KL mengalami kenaikan.
Dengan adanya kenaikan alokasi subsidi pupuk dan subsidi bunga KUR.
Dengan demikian dapat ditunjukkan bahwa anggaran perlindungan sosial.
Untuk APBN 2024 di dalam rangka pengendalian inflasi stabilitas harga.
Penghapusan kemiskinan sesuai target prioritas nasional.
Di dalam APBN 2024 tidak terdapat perubahan yang signifikan pada anggaran bansos yang dikelola oleh Kementerian Sosial.
Perubahan perlinsos yang dikelola oleh kementerian lembaga lain seperti Kemendikbud dan Kemenaker.
Adalah akibat kenaikan unit cost realisasi penggunaan anggaran perlinsos sampai dengan Februari 2025.
Yang dalam hal ini dianggap sesuai dengan lini masa pemilu capres dan cawapres.
Serta pemilihan legislasi pada Februari.
Realisasi bansos mencapai sebesar 12,8 triliun sampai dengan Februari 2025.
Untuk penyaluran program Keluarga Harapan bagi 10 juta keluarga penerima manfaat dan kartu sembako.
bagi delapan belas juta keluarga penerima manfaat dan kartu sembako

Realisasi subsidi dan belanja lainnya mencapai Rp15,3 triliun dan realisasi perlinsos lainnya 9,8 triliun.
Apabila dilihat pada chart tersebut, realisasi anggaran perlinsos dan bansos dari Kemensos 6 tahun terakhir.
Yaitu dari 2019 hingga 2021.

Tidak terdapat perbedaan pola realisasi belanja perlinsos.
Kecuali pada tahun 2023, yaitu tahun lalu.
Di mana perbedaan signifikan adalah pada realisasi bansos Kemensos.
Pada 2 bulan pertama.
Dikarenakan adanya penataan kembali kerjasama antara Kemensos dengan perbankan.
Ini yang menjelaskan pada saat kami menjelaskan kenaikan 2 bulan pada bansos Kemensos.
Mencapai cukup tinggi adalah akibat baseline 2023 dari Bansos Kemensos pada bulan.
Yang memang waktu itu rendah akibat masih adanya proses penataan kembali kerjasama antara Kemensos dengan perbankan.
Berdasarkan uraian ini, dapat kami sampaikan bahwa pola pembayaran perlindungan sosial.
Dan bantuan sosial tahun 2024 tidak mengalami perbedaan dengan pembayaran tahun.
Anggaran perlinsos telah dianggarkan di dalam APBN tahun 2024 sesuai pembahasan dan persetujuan DPR.
Dan pola realisasinya tidak terdapat perbedaan dibandingkan periode 6 tahun sebelumnya.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kami tambahkan bahwa anggaran perlinsos yang ditunjukkan.
Presiden dalam RAPBN yang diajukan Presiden di dalam RAPBN 2024 adalah sebesar Rp493,5 triliun.
Sedangkan alokasi perlinsos yang ditetapkan dalam Undang Undang APBN 2024 yang telah disetujui DPR adalah sebesar Rp496,8 triliun.
Adanya peningkatan dari usulan pemerintah akibat adanya kenaikan anggaran subsidi.
Akibat perubahan parameter asumsi kenaikan harga pokok penjualan pupuk dan kenaikan plafon kredit usaha rakyat.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dalam rangka mendukung pelaksanaan tugas pemerintah di bidang pangan.
Pemerintah membentuk Badan Pangan Nasional Bapanas melalui Perpres 66 tahun 2000.
Untuk memenuhi tata kelola pangan secara terarah dan efektif, menciptakan kedaulatan pangan.
Serta kemandirian pangan secara nasional.
Ini mengacu Undang-Undang 18 Tahun 2000.
Di dalam pelaksanaan fungsinya, Bapanas menangani kerawanan pangan.
Di antaranya melalui pengadaan, pengelolaan, dan penyaluran bantuan pangan.
Untuk masyarakat berpenghasilan rendah dan terdampak bencana.
Penyaluran bantuan pangan yang dilakukan melalui Bapanas.
Bukan merupakan bagian dari perlindungan sosial.
Namun ditujukan untuk penguatan ketahanan pangan dan stabilitas harga pangan.
Di dalam APBN ini masuk fungsi ekonomi, bukan fungsi perlinsos.
Pada tahun 2023 Bapak.
Mempunyai anggaran Rp10,2 triliun.
Dan sudah memberi bantuan pangan kepada 21,53 juta keluarga penerima manfaat.
Pemberian dilakukan oleh Perum Bulog selama periode September November 2000.
Berupa pemberian 10 kg beras.
Dalam proses pencairan alokasi bantuan pangan yang dimohonkan oleh Bapanas.

BPKP untuk menjamin akuntabilitas dari permohonan yang diajukan.
Sedangkan untuk tahun 2024, Bapanas memiliki anggaran sebesar Rp6,71 triliun.
Atau justru turun 30% dari anggaran 2000.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Pelaksanaan dan pengelolaan APBN dihadapkan pada tantangan perekonomian.
Yang terus berubah secara dinamis.
Tantangan tersebut dapat dipicu oleh tensi geopolitik.
Yang berdampak pada volatilitas harga komoditas.
Terjadinya inflasi tinggi dan suku bunga tinggi atau higher for longer.
Yang mengakibatkan tekanan pada nilai tukar dan perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Di sisi lain, APBN sebagai instrumen andalan yang penting.
Harus terus dijaga agar tetap sehat, kredibel, dan sustainable.
Oleh karena itu, APBN di dalam pelaksanaannya harus terus dikelola secara dinamis.
Agar tetap bisa terjaga dan efektif menjaga stabilitas ekonomi.
Serta mendukung proses pembangunan berkelanjutan.
Pengelolaan APBN yang dinamis tersebut dilakukan melalui penyesuaian penyesuaian.
Seperti dilakukannya refocusing belanja.
Atau bahkan pernah dilakukan pemotongan belanja.
Seperti pada saat menghadapi guncangan pandemi COVID-19.
Penyesuaian yang lebih ringan dilakukan melalui proses otomatik.
Adjustment sebesar 5% dari belanja kementerian lembaga.
Hal ini untuk mendorong penajaman prioritas belanja kementerian lembaga.
Tanpa mengorbankan target capaian prioritas KL.
Hal ini diatur dalam Undang Undang Nomor 19.
Tentang APBN 2024 pasal 28 ayat 1 huruf E.
Automatic adjustment bermanfaat untuk juga menambah daya tahan APBN.
Di dalam menghadapi berbagai kemungkinan dinamika global dan nasional.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
APBN yang sehat, kredibel, dan berkelanjutan adalah fondasi penting.
Bagi kehidupan berbangsa dan bernegara.
Demokrasi yang terbuka dan transparan. APBN juga menjadi instrumen check and balance yang sehat bagi rakyat.
Untuk dapat mengevaluasi cara kerja dan hasil kerja pemerintah.
Sebagai instrumen kebijakan yang begitu penting.
APBN akan terus dijaga bersama dengan tata kelola yang baik.
Secara amanah dengan integritas dan profesionalisme.
Kompromikan. APBN.
Adalah alat penting bagi semua generasi bangsa.
Baik generasi hari ini maupun generasi yang akan datang.
Di dalam mencapai cita-cita bersama.
Gemah Ripah Loh Jinawi Toto Tentrem Kerto Raharjo.
Baldatun toibatun warobun ghafur.
Negeri yang damai, adil, makmur.
Demikianlah penjelasan kami yang kami sampaikan.
Dan atas perhatian Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kami ucapkan terima kasih.
Baik, terima kasih Ibu Menteri Keuangan.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Yang Mulia Ketua Bapak Suhartoyo.
Yang Mulia Bapak Saldi Isra.
Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih.
Dan Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah.
Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur.
Dan Bapak Ibu sekalian.
Bapak Menko PMK dan Menko Perekonomian.
Tadi sudah dijelaskan banyak tentang kebijakan anggaran.
Kami langsung menjelaskan tentang program-program yang kami lakukan di.
Yang mulia para hakim, kami ingin menyampaikan bahwa tahun anggaran.
Mahkamah. Tahun anggaran 2023, anggaran Kementerian Sosial sebesar
Triliun 275 miliar 374 juta 140 ribu rupiah.
Ini adalah bagian dari program yang tadi dijelaskan oleh bapak-bapak sebelumnya dan bapak ibu sebelumnya sebesar 496 triliun dari perlindungan sosial.
Kemudian program dukungan manajemen sebesar 1.175.102.435.000 atau 1,35%.
Dengan penjelasan bahwa anggaran perbelanja belanja pegawai 438.438,17 miliar atau 0,50%.
Belanja barang 3.353 triliun, 3,84%.
Belanja modal 167,22 miliar atau 0,19%.
Ini berbeda kalau kami sampaikan di perlindungan sosial kenapa 86 triliun.
Miliar itu yang belanja bansos itu adalah belanja bansos reguler untuk tahun 2025.
Meliputi PKH dan bantuan pangan non tunai serta bantuan PLT El Nino di 2025.
Sedangkan untuk sisanya perlindungan sosial itu ada bantuan atensi, ada permakanan untuk
Keluarga dan permakanan untuk disabilitas serta untuk anak yatim.
Dan kebetulan pada tahun 2023 itu ada untuk anak gagal ginjal akut.
Kami akan menjelaskan setelahnya.
Pada tahun anggaran 2024, Kementerian Sosial anggaran dari 2023 sebesar 87 triliun 275.
kementerian sosial anggaran dari dua ribu dua puluh tiga sebesar rp delapan puluh tujuh dua ratus tujuh puluh lima
kementerian sosial anggaran dari dua ribu dua puluh tiga sebesar rp delapan puluh tujuh dua ratus tujuh puluh lima
Kemudian program dukungan manajemen 1.159.886.697.000 atau 1,5.
Jadi kalau kita bandingkan anggaran tahun 2023 dan 2024, tadi sudah kami sampaikan bahwa.
Anggaran kami turun dari 87.
275.374.140.000 turun menjadi Rp79.214.083.464.000.
Hal ini karena belanja PLT El Nino keluar dari bantuan di 2024 dengan rincian sebagai tertera di atas.
Adapun belanja bansos Kementerian Sosial tahun 2022.
Bantuan sosial 2023 PKH atau program Keluarga Harapan itu sebesar 10 juta KPM.
Dengan pagu Rp28.709.816.300.
Ini tetap di 2024 tetap 10 juta targetnya.
Namun realisasinya tidak bisa persis sama 10 juta.
Karena begitu saya netapkan hari ini dengan data, tiap bulan kami perbaiki data.
Karena ada yang meninggal, ada yang lahir, ada yang pindah.
Sehingga kami harus menetapkan tiap bulan.
karena kalau sesuai undang undang dua ribu tiga belas dua ribu sebelas
Itu satu tahun dua kali, maka kami sudah terlambat.
Karena yang meninggal sudah banyak.
Sehingga kami rubah sekarang ini tiap bulan kami menetapkan data penerima bantuan sosial.
Yang kedua adalah kartu sembako.
Targetnya adalah 18,8 juta KPM.
Dengan dana 45.120 miliar rupiah.
Itu program sembako 18 dengan target yang sama 18,8 juta KPM.
Salur datanya adalah
Tadi sama, tidak bisa persis sama.
Karena di saat proses ada perubahan perubahan.
Nah, kemudian tahun 2023 ada BLT El Nino.
Dan ini sudah disetujui oleh DPR melalui.
Melalui rapat, kesimpulan rapat kerja di Komisi 8 DPR RI.
Masa persidangan 2 tahun sidang.
Dan ini harus selesai pada bulan Desember.
Dan saat turun adalah di bulan November.
Bantuan sosial lainnya adalah.
Bantuan untuk gagal ginjal akut.
Dengan nilai total Rp17.520.000.000.
Kemudian atipikal atau GGPA.
Itu terdiri dari ini program permakanan untuk lansia.
Orang sebesar Rp552 miliar.
Kemudian permakanan untuk disabilitas.
Ini polanya adalah diserahkan kepada kelompok masyarakat.
Kalau jumlah penduduknya sedikit.
Dan setiap hari mereka menyerahkan.
Kemudian untuk rehabilitasi sosial.
Jadi atensi untuk anak yatim piatu.
Sebesar 378.755 orang.
Atau 454.506 juta.
Kemudian atensi untuk lansia.
Ini terutama untuk menolong lansia-lansia yang tiba-tiba sakit.
Maka kami tangani dengan program ini.
Demikian pula untuk anak, ada kadang harus menutup biaya sekolah.
Kebutuhan gizi dan sebagainya. Kemudian atensi untuk penyandang disabilitas, ini bantuan kursi roda dan sebagainya.
Kemudian atensi untuk korban bencana. Jadi kami memberikan bantuan korban bencana untuk meninggal sebesar 15 juta.
Kemudian atensi untuk kelompok rentan dan alat bantu aksesibilitas untuk penyandang disabilitas.
Serta untuk atensi korban penyalahgunaan nafsa dan ODIF sebesar 10.000 orang dengan nilai 1
Kemudian pemberdayaan komunitas adat terpencil itu yang berada di depan, terdepan perbatasan negara.
Kemudian terpencil di tengah hutan sebesar 2.847 KK.
Atau setara dengan 50.860.000.000 rupiah.
Kemudian rumah sederhana terpadu atau perbaikan perumahan untuk 7.500 KPM ini di
Untuk 2024 target volumenya hampir sama.
Hanya tidak ada untuk El Nino, tidak ada gagal.

Namun ini ada beberapa, tadi sudah saya sampaikan, ini baru beberapa 6 bulan.
Jadi untuk permakanan sudah saya sampaikan ke Bu Menkyu.
Jadi total anggaran adalah di 2024 75 triliun 616 miliar.
Sedangkan realisasi Rp25.300.
Miliar rupiah atau 33,61%. Jadi Bapak.
Yang mulia, perlu kami sampaikan bahwa kami memberikan itu memang tidak boleh terlambat.
Karena kalau orang miskin itu dia bisa survive, kadang satu bulan mereka tidak bisa memakan sampai satu bulan.
Makanya kadang kartunya ada yang digadekan untuk menyambung sisa hidup mereka.
Sehingga kami sangat disiplin tidak boleh terlambat untuk menyalurkan.
Kemudian kalau kami bisa jelaskan, bansos.
Ini adalah jadi untuk PKH murni, jadi yang murni nerima hanya satu bantuan PKH.
Karena boleh di aturannya mereka boleh menerima dua.
Ini terutama yang kondisinya berat, di situ ada disabilitas di dalam keluarga itu.
Ada kemudian atau mereka anak yatim, itu mereka bisa menerima dua bantuan.
Nah, untuk PKH murni itu ada 2.553.000 penerima manfaat atau KPM.
Kemudian ada irisan yang tadi kami jelaskan, ada dua, dia menerima PKH dan mereka menerima sembako.
Kemudian yang sembako murni mereka menerima 11 juta, jadi hanya menerima sembako saja.
sebelas juta dan mereka menerima dua belas juta jadi mereka menerima dua belas juta
3.751 KPM.
ini adalah satu tiga ratus tujuh puluh tiga tujuh ratus lima puluh satu kpm dengan targetnya delapan belas juta jadi karena kena irisan sehingga hanya sebelas ditambah tujuh juta ini
Totalnya adalah 21.353.000 keluarga penerima manfaat.
Kemudian proses penyaluran bansos.
Karena kami dasarkan pada Perpres nomor 63.
Tahun 2017 tentang penyaluran bantuan sosial secara non tunai pasal 3.
Bahwa kami menyampaikan ke Kementerian Keuangan untuk proses permintaan pembayaran.
Melalui rekening Kemenkeu, Kemenkeu kemudian menyalurkan kepada rekening penyalur.
Ini ada Bank Himbara dan ada PT Pos.
Itu membutuhkan waktu 3 bulan.
Untuk mulai memberikan buka rekening.
Kemudian sehingga mereka punya rekening.
Sehingga untuk yang tadi kami sampaikan.
Kemudian harus diganti istrinya atau anaknya.
Itu mereka tidak bisa kemudian off, kita berhenti.
Kalau meninggal bukan tiba tiba serta merta dia menjadi kaya.
Kita salurkan lewat PT Pos.
Ini kesepakatan dengan Wakil Menteri BUMN.
Karena bank tidak bisa menerbitkan di bawah 2 juta.
Di bawah 3 bulan.
Kemudian langsung masuk ke rekening KPM.
Jadi bukan kita serahkan.
Langsung masuk ke rekening KPM.
KPN bisa ngambil di saat penyaluran.
Tapi tetap masuk di rekening KPM.
Jadi ini bukan kita berikan uang cash langsung.
Karena kami dasarnya adalah Perpres nomor 63 tahun 2017.
Jadi langsung ke rekening.
Bermanfaat karena di beberapa daerah terpencil.
Kadang mereka tidak bisa.
Sehingga PT Pos yang menyalurkan mereka datang ke tempat tersebut.
Demikian kira-kira Bapak yang mulia, Bapak, Ibu dan para.
Apa namanya, menjelaskannya bukan dengan membaca karena saya biasa melakukan dengan.
Chart seperti ini. Demikian, terima kasih.
Mohon maaf kalau ada yang kurang berkenan, saya akhiri.
Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Om Santi, Santi, Santi Om Namo Buddhaya.
Baik, terima kasih Ibu Menteri Sosial.
Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.